Nyai, kita harus mencari kitab itu ke mana?
Kalau kitab Brajamusti itu dipegang Walang Sungsang, berarti kitab itu berada di istana Pajajaran.
Ngapain kamu teh? Jangan diambil, ini teh buat makanan di.
Terima kasih, Prabu Amuk.
Tamu yang aku bunuh nanti adalah pendekar bodoh itu.
Benar-benar kurang ajar.
Aku benar-benar sangat tidak berwibawa.
Diikuti oleh pendekar bodoh.
Berarti kitab itu berada di istana Pajajaran.
Untuk memastikan benar atau tidaknya, akan kuterawang dulu.
Berada di istana Pajajaran.
Kenapa paman memeluk Al-Quran dan juga hadis?
Kan tadi kata Syekh Guru kayak gitu bilangnya.
Kalau kita harus berpegang teguh.
Pada Al-Quran dan hadis biar hidup kita lurus.
Kita berpegang teguh itu kepada Al-Quran dan juga hadis Nabi Muhammad SAW.
Kita itu hanya tetap berpedoman kepada Al-Quran dan juga hadis Nabi Muhammad SAW.
Bukan dipeluk.
Bukan gitu, Raden.
Ini udah kiaman atuh, udah kamu mah ngasih tahu teh nggak bener.
Makanya kalau ngaji teh jangan suka molor atuh. Jadi we salah pengertian anak.
Kamu yang molor mah, makanya dengerin.
Saya nggak dengerin.
Kamu juga suka salah.
Jadi nggak dipegang kayak gini, Raden?
Lebih baik kita baca sekarang, Paman.
Nih, paman bawain buah mangga buat Neng Lilis.
Neng teh gak suka.
Gak suka.
Atuh. Nggak suka mah buat saya aja tuh.
Nggak bisa, ini mah buat Neng Lilis.
Udah, buat saya aja.
Neng, boleh kan buat nyuapin?
Nggak bisa, ini mau buat Neng Lilis.
Neng, kamu teh buat saya.
Buat Neng Lilis.
Tuh jadi wae ini.
Kamu mah tuh dah.
Udah, ini mau buat saya atuh.
Kan Paman Aman teh ngasih buah sama Neng Lilis.
Neng Lilisnya nggak mau, Raden.
Makanya Paman Amin minta.
Gak bisa dah ini buat Neng Lilis.
Berarti itu salah Paman Aman.
Barang yang sudah diberi kepada orang lain.
Berarti bukan haknya yang pemberi itu lagi, Paman.
Sudah menjadi hak orang lain, Paman.
Barang itu akan diapakan.
Makanya jadi orang teh tong sok kegantengan, tahu teu?
Jangan karena perempuan.
Persahabatan paman berdua menjadi putus.
Daripada paman berdua bertarung.
Lebih baik besok paman ikut saja.
Di mana, Raden?
Di alun-alun, Paman.
Siapa yang menang?
Akan menjadi senopati Pajajaran, Paman.
Besok kira itu sekarang.
Paman Ato.
Panas paman teu sabar.
Ayo tuh Raden mau ke mana?
Suara apa itu?
Begitu saja sampai jatuh. Hah?
Tidak ada siapa-siapa.
Sepertinya suara itu dari sini tadi.
Kalau begitu kita kembali aja.